Bu Dewi sudah memaafkan Andi.
Saya memaafkan Pak Ustadz.
Ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian.
Yuk sama-sama kita berdoa.
Sabun sama airnya sudah kamu siapkan?
Sudah, Pak Ustadz.
Yuk kita mandikan dulu.
Mbak Mira bisa tunggu di luar ya.
Badannya kaku kayak batu.
Saya juga nggak tahu.
Mungkin ini akhir ajalnya.
Sakaratul maut yang mengerikan ini.
Saya tangkapkan dulu.
keras sekali ini
Cincinnya.
Ini jimat.
Ini jimat batu kecubung.
Ini nggak pantas seseorang itu memakai batu cincin seperti ini.
Ini bisa jadi musyrik.
Bisa jadi sirik.
Ini yang dilaknat sama Allah.
Sí, sí, Mas.
Saya coba lepaskan.
Ya Allah, keras sekali ya Allah.
Satu lagi, Bang Imron.
Padahal kita itu udah gali 3 kali loh, Bang.
Kalau lebih dari tiga kali itu pamali.
Wah, iya tuh, Bang.
Mau sampai kapan kita ganti pacul?
Hah? Ini ada apa?
Sama mayat yang bakalan dikuburin di sini, Ndre.
Beresin batu-batunya, Ndre.
Masih ada cincin batu kecubungnya.
Iya, Pak Broto.
Saya sudah berusaha.
Tadi untuk melepaskan cincinnya.
Tapi keras sekali, Pak.
Sudah melekat di jarinya.
Tangannya sudah tidak mencekik.
Sendiri, Pak Broto.
Dan mulutnya juga.
Sudah bisa dirapatkan.
Biar nanti kita tutup.
Sama kapas saja.
Sabar ya.
Ini liang lahatnya bebatuan begini.
Apa nggak ada yang lain?
Maaf, Pak Ustadz.
Kita sih udah sampai 3 kali ganti tempat, Pak.
Tapi hasilnya sama, Pak.
Banyak batu juga.
Udah gitu batunya keras-keras lagi, Pak.
Padahal sebelumnya nggak kayak gini, Pak.
Ya udah, bapak-bapak.
Sekarang jenazahnya kita turunin. Ayo, ayo.
Bu Dewi sudah memaafkan Andi.
Saya memaafkan Pak Ustadz.
Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian.
Yuk sama-sama kita berdoa.
Al-Fatihah.
Selesai juga. Pak Ustadz, selesai Pak Ustadz. Ya. Terima kasih Bang Imron. Ya.